Diduga terpeleset saat membuka sumur, seorang ibu dan anak tercebur ke dalam sumur sedalam 15 meter.
Akibatnya sang anak yang masih berumur 2 tahun tewas, sedangkan sang ibu selamat setelah bertahan di dalam sumur selama 5 jam.
Warga Desa Karanglo, Kecamatan Grati, Pasuruan, Rabu malam dibuat panik setelah salah satu warganya, Luvita, tercebur ke dalam sumur sedalam 15 meter.
Korban terpeleset bersama anaknya Agus Yajid yang masih berusia 2 tahun saat hendak membuka tutup sumur.
Korban sempat menyelamatkan anak balitanya saat terjatuh ke dalam sumur.
Namun karena menelan banyak air, sang anak akhirnya meninggal dunia. Sementara korban masih terperangkap di dalam sumur.
Setelah 5 jam melakukan evakuasi, korban akhirnya dapat dikeluarkan dari dalam sumur.
Korban dievakuasi menggunakan tali seadanya yang dipegang warga beramai-ramai.
Dengan kondisi lemas, korban kemudian dilarikan ke puskesmas terdekat untuk mendapatkan pertolongan medis.
Tahu-tahunya anaknya tidak tertolong meninggal.
Terus ibunya tidak tertolong, ini masih di dalam sumur.
Terus yang menolong 3 orang semaput semua ini.
Kan dalam sumur ini kan beracun.
Ini kondisi ibunya masih sekarang?
Masih lemas, tapi lemas sudah.
Kejadian ibu dan anak masuk sumur ini bukan pertama kalinya terjadi di Desa Karanglo.
Sebelumnya sudah ada korban yang terjatuh ke dalam sumur yang sama.
Petugas kepolisian kini masih menyelidiki kasus tersebut.
Apakah ada unsur kesengajaan bunuh diri atau murni kecelakaan.